Diduga dipicu hal sepele, dua orang siswa sekolah menengah pertama di Garut terlibat perkelahian.
Ironisnya, sejumlah teman korban tidak melerai, justru mengabadikan aksi kekerasan hingga videonya viral di media sosial.
Tar mana orang mana sih teh jeung si Reni hideung sia. Rekaman video ini mengabadikan aksi kekerasan yang dilakukan pelajar sekolah menengah pertama di Garut, Jawa Barat.
Tampak dua orang pelajar berduel di tengah jalan.
Disaksikan temannya yang masih mengenakan seragam sekolah.
Ironisnya, pelajar lain tidak berusaha melerai, justru menyemangati serta merekam perkelahian ini.
Setelah videonya viral, akhirnya kedua siswa diketahui bersekolah di SMP Negeri 1 Karangpawitan, Garut.
Keduanya tercatat sebagai siswa kelas 7 yang baru saja menyelesaikan masa pengenalan lingkungan sekolah.
Selain memanggil kedua siswa dan orang tuanya, pihak sekolah juga menyerahkan kasus ini kepada pihak polisian.
Dugaan sementara perkelahian dipicu gesekan saat masa pengenalan lingkungan sekolah.
Pihak sekolah mengaku aksi perkelahian terjadi usai pulang sekolah Kamis lalu.
Sanksi tegas akan diberikan kepada siswa ini jika terbukti bersalah dalam proses hukum.
Aksi kekerasan antar siswa ini akan diselidiki pihak kepolisian Resort Garut, Jawa Barat.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.